Sebenarnya sungguh berat.
Hamba ingin sekali menolak.
Semua takdir ini.
Hanya seorang istri.
Yang sangat mencintai.
Yang telah kehilangan orang yang dikasihinya.
Oleh karena itu hamba menghadapmu.
Derita hamba padamu.
Terimalah suami hamba.
Terimalah amal baiknya.
Terima dia di sisimu.

Kalian bukan tandingan.
Bantu Ratu Laut.
Kau bukan lawanku.
Lebih baik kau pulang ke Burangrang.
Daripada kau mati sia-sia.
Rupanya kau juga.
Ingin merasakan jurusmu.
Sebenarnya sungguh berat.
Menerima semua ketentuanmu.
Hamba ingin sekali menolak.
Semua takdir ini.
Tapi hamba hanya manusia biasa, ya Allah.
Hanya seorang istri.
Yang sangat mencintai suaminya.
Yang telah kehilangan.
Orang yang dikasihinya.
Oleh karena itu,
Meminta pertolonganmu ya Allah.
Mengadukan segala derita hamba padamu.
Terimalah suami hamba.
Terimalah amal baiknya ya Allah.
Terima dia di sisimu.
Amin ya.
Aku
Apakah itu Kakanda?
Kakanda sudah tidak ada.
Apakah ini hanya pikiranku saja?
Ya Allah, tidak.
Berat sekali hatiku untuk menerima kepergian Kakanda Prabu.
Ya Allah, tolonglah aku ya Allah.
Aku harus bagaimana?
Aku sangat merindukan Kakanda.
Siapa kau sebenarnya?
Sepertinya aku mengenali caramu bertarung.
Kau tidak perlu mengenalku.
Terima saja kematianmu.
bagaimana kadang kalau aku menerima

Hentikan perselisihan ini.
Kita tidak seharusnya saling bertarung.
Bukankah kita semua bisa bekerja sama?
Siapa yang mau bekerja sama dengan mereka?
Jangan lancang kau, Lawung Seta.
Aku ke sini hanya untuk bertemu dengan putraku.

Bukankah Nyai Ratu memiliki dendam kesumat kepada Subang Larang dan Rara Santang?
Mereka berdua hampir membunuh Nyai.
Kita memiliki musuh yang sama, Nyai.
Yaitu keluarga Siliwangi.
Kalau kita semua bisa bergabung.
Maka kesempatan Nyai untuk membalas dendam akan semakin besar.
Kalau kita semua bisa bergabung.
Maka kesempatan Nyai untuk membalas dendam akan semakin besar.
Percayalah Gusti Prabu Surawisesa.
Nyai Ratu Sekarwangi memiliki kekuatan yang sangat luar biasa.
Dan hal ini amat sangat membantu Gusti untuk melawan Kian Santang dan yang lainnya.
Gusti Prabu bisa mengandalkan kekuatan Nyai Ratu Sekarwangi.
Putus asa, aku hampir tidak bisa menerima semua kenyataan.
Tenanglah, Dinda. Aku masih hidup.
Aku belum siap meninggalkanmu.
Kanda sangat merindukan.
Aku pun juga merindukanmu, Kakanda.